Good morning. Lanjutan kasus kepemilikan ganja artis Jefri Nichol mengawali informasi kita pagi ini. Ya, gimana
Sesuai hasil asesmen Badan Narkotika Nasional DKI Jakarta,
Jeffrey direkomendasikan untuk menjalani rehabilitasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur.
Pihak keluarga pun langsung mengajukan permohonan rehabilitasi.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Pol Indra Jafar mengatakan,
Pada 23 Agustus, pihaknya mengajukan permohonan asesmen ke Badan Narkotika Nasional Provinsi DKI Jakarta.
Berdasarkan hasil asesmen yang keluar pada 8 Agustus.
BNNP DKI merekomendasikan Jefri Nichol untuk melakukan rawat jalan.
Rekomendasinya adalah menunjuk instansi yang ditunjuk oleh pemerintah.
Dalam hal ini RSK.
Atau dia yang bersangkutan rawat jalan.
Agustusnya langsung jam 14.00.
Meski Jefri Nichol sedang dalam proses rehabilitasi,
Kepolisian memastikan proses hukumnya tetap berjalan.
Jeffrey Nicole ditangkap di kawasan Kemang, Jakarta Selatan pada 22 Juli lalu.
Karena mengantongi 6,01.